Cnn Indonesia Breaking News.
Dan informasi terakhir yang kami dapatkan, tim BPN Prabowo Sandi rencana akan mendaftarkan gugatan sengketa Pilpres ke Mahkamah Konstitusi malam ini. Dan saat ini kita akan melihat bagaimana pernyataan pers dari tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi. Rakyat Indonesia atas kekecewaan dan keprihatinan rakyat terhadap pelaksanaan pemilu.
Sangat sulit untuk mengatakan bahwa pemilu kita sudah berjalan dengan baik, jujur, dan adil.
Kami mendapatkan berbagai laporan dari anggota masyarakat yang melihat dengan mata kepala sendiri.
Dan mengalami banyak ketidakadilan yang terjadi selama pelaksanaan pemilu kemarin.
Rakyat Indonesia, masyarakat kita luar biasa hebat.
Mereka ingin mengambil peran dan menjadi bagian dalam menentukan nasib bangsa kita.
Rakyat Indonesia sangat bersemangat karena ingin memperbaiki kesejahteraan yang sampai sekarang dirasakan semakin sulit.
Mereka ingin memperbaiki ekonomi negara kita dan memperbanyak peluang-peluang yang tersedia untuk anak-anak bangsa, anak-anak negeri.
Kesempatan rakyat Indonesia dalam menentukan nasib.
Inilah kedaulatan rakyat yang harus kita jamin melalui proses demokrasi.
Proses pemilihan umum yang jujur dan adil.
Proses pemilihan umum yang jujur dan adil.
Bagi kami, Prabowo Sandi, perlu evaluasi yang mendalam terhadap berbagai aspek pemilu.
Yaitu dari sisi manajerial, pengelolaan data.
Pengelolaan pemangku kepentingan atau stakeholders, dan berbagai aspek lainnya.
Yang sangat penting dalam melaksanakan pemilu yang jujur dan adil.
Ini harus secara serius dan tuntas diperbaiki.
Untuk memastikan demokrasi kita yang tidak terus dicederai.
Masih banyak tantangan yang akan dihadapi bangsa kita.
Indonesia adalah negara yang besar.
Dan diprediksi akan menjadi ekonomi terbesar ketujuh di tahun 2030.
Rakyat kita berhak untuk sejahtera, adil, dan makmur.
Prabowo Sandi dalam bentuk kecintaannya kepada rakyat Indonesia.
Kepada demokrasi yang jujur dan adil hari ini mengambil.
Prabowo Sandi sudah menunjuk Bapak Hashim sebagai penanggung jawab.
Langkah-langkah ke depan, upaya-upaya hukum.
Untuk itu waktu dan tempat saya persilahkan Pak Hasim.
Kasih Pak Wapres, Pak Sandi, yang kami semua banggakan.
Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Salam sejahtera kita semua.
Sebagaimana sudah diberitakan oleh Pak Sandi.
Saya ditugaskan oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi sebagai penanggung jawab.
Pada koordinator tim hukum atau program hukum.
Karena saya bukan seorang sarjana hukum, bukan lawyer.
Sebagai koordinator manajemen.
Saya sampaikan juga kepada bapak-bapak, ibu media.
Bahwa gugatan dari Prabowo Sandi.
Akan diserahkan Mahkamah Konstitusi malam.
Antara jam 10 malam.
Apabila di antara bapak-bapak, ibu-ibu mau hadir.
Acara penyerahan dokumen dan gugatan kami persilahkan.
Di gedung Mahkamah Konstitusi di Jalan Merdeka Barat.
Perlu saya sampaikan juga bahwa ketua tim lawyer atau tim hukum.
Yang saya kira sudah bukan asing lagi bagi kita semua.
Beliau juga adalah mantan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tahu persis apa yang harus diperjuangkan di Mahkamah Konstitusi.
Dibantu tim yang cukup berpengalaman.
Nanti nama-namanya bisa nanti kita beritahu nanti di gedung Mahkamah Konstitusi.
Tapi timnya pengalaman dan cukup cakep dalam bidang hukum.
Di sana di belakang Pak Sandi dan.
Dari tim yang sudah disusun.
Dan nanti semuanya di bawah pimpinan dari Bapak Dr. Bambang Wijayanto.
Saya kira demikian dari kami.
Untuk detail-detailnya nanti bisa ditanyakan langsung.
Kepada Pak Bambang Wijaya Mahkamah Konstitusi.
Kita sudah dapat jadwal sementara dari Mahkamah Konstitusi.
Kami diberitahukan bahwa keputusan dari institusi nanti akan diputuskan.
Tanggal 28 Juni yang akan datang.
Kurang lebih satu bulan dari sekarang kita akan mendengar keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Saya kira demikian, Pak Sandi.
Baik, terima kasih.
Rekan-rekan, nanti teman-teman jubir seperti biasa akan.
saya akan memberi keterangan tambahan
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.